Asap membumbung tinggi di menara stasiun TV di Kiev, Ukraina.
Usai serangan roket dari Rusia.
Yang terjadi pada Selasa malam waktu setempat.
Serangan yang menargetkan menara stasiun TV ini.
Dilaporkan telah melumpuhkan beberapa siaran media pemerintah Ukraina.
Lokasi menara yang diserang berada di dekat Babyn Yar.
Yakni sebuah situs peringatan pembantaian terbesar orang Yahudi.
Menurut laporan Wali Kota Kiev Vitali Klitschko,
Dua roket menghantam menara televisi Ukraina.
Dan menewaskan lima orang yang berada di sekitarnya.
Glasgow mengimbau warga untuk menjauh dari jalan-jalan.
Karena masih adanya kemungkinan serangan susulan.
Serangan ini terjadi pada hari ke-6 invasi Rusia ke Ukraina.
Rusia memperingatkan penduduk Kiev untuk meninggalkan rumah mereka.
Di tengah upaya Rusia mengintensifkan serangan di daerah perkotaan Ukraina.